Lia. Ibu? Ada apaan nih kok? Li. Maaf ya. Tadi tuh ada penjahat.
Terus mereka nyulik papa kamu.
Aku sama Adrian tuh udah berusaha.
Tadi kan saya bilang, kamu jangan ikut campur.
Terima kasih sekali, Dek.
Kalian mau kembalikan dompet saya?
Oh iya, sebagai rasa terima kasih saya,
Ini buat kalian.
Udahlah, terima aja.
Pak, makasih banget ya, Pak.
Tuh kan, Li.
Kalau jadi orang jujur, pasti dapat berkah.
Lumayan kan uangnya buat beli obat papa.
Stop, stop, stop.
Bentar dulu. Kamu yang bernama Lia?
Mulai hari ini, papa kamu sementara tinggal sama saya.
Om Fauzi.
Om ada apa-apa, Om?
Ada di sini.
Kamu tenang aja.
Kayaknya dia belum minum obat.
Dia belum minum obat.
Tuh, tuh, tuh, tuh.
Sekarang juga Om harus kasih obatnya ke Papa.
Tapi dengan satu syarat.
Kamu harus balikin Ranti ke sini.
Dan gak jadi ikut sama kamu.
Kok.
Tadi tuh ada penjahat.
Aku sama Adrian tuh udah berusaha nyegah.
Jadi jumlah penjahat-penjahat itu tuh lebih banyak dari kita.
Dan akhirnya aku sama Ayu tuh nggak bisa berbuat apa-apa.
Jadi gini keadaan kamu, Nak.
Kenapa Lia nggak jujur sama ibu?
Kamu harus balikin Ranti ke sini.
Dan gak jadi ikut sama kamu.
Ibu lepasin.
Lia nggak mau dipeluk sama ibu.
Lia.
Ibu di sini, mendingan sekarang Ibu pulang aja, Bu.
Ibu salah apa sama kamu?
Ibu minta maaf kalau ibu udah bikin keadaan kamu jadi kayak sekarang.
Ibu akan nemenin kamu terus sekarang.
Ibu nggak akan ke mana-mana lagi.
Kita cari Papa Yos sama-sama.
Dia nggak mau.
dia mau ibu pulang
Ibu pulang.

alasannya lia apa
Kok tega sih?
Ngomong gitu sama ibu? Harus Daniel.

Kali ya sama ibu. Lihat.
itu bukan ketebak yang pengales
Ibu. Ya capek tinggal sama orang penyakitan kayak ibu. Ibu lihat.
Sekarang Papa juga gini karena ibu kan?
Mau apa lagi sih Fauzan?
Hidupmu seperti orang nggak berdaya, Is.
Berteriak aja kamu nggak bisa.
Sekarang bergantung dari belas kasihan.
Kamu perlu ini kan?
Karena tanpa ini,
Kamu nggak akan bertahan hidup.
Aku mau taruh ini.
Kamu bisa ke sini.
saya di sini
kalau kamu bisa
Sekarang pergi.
Dia nggak.
ibu mohon abah
rita kasih tau ibu
Ya bener mau ibu pergi.
Bener Lia mau ibu pergi?
Ibu pergi sekarang.
Kamu tuh apa-apaan sih?
Itu dijaga dikit dong.
Keterlaluan banget sih kamu.
Kasian ibu kamu, dia itu sedih banget.
Lo tuh kenapa sih?
Kalian tuh gak ngerti apa-apa.
Kalian tuh gak ngerti.
Lia sumpah Lia sayang sama ibu.
Lia pengen terus sama ibu.
Tapi semua itu nggak mungkin, Bu.
Saya mau
Ya, halo.
Ada kabar apa buat saya?
ada kabar apa bocah
lia udah ngusir ibu dari rumah

Bebasin Papa sekarang juga, Om.
Bebasin papa kamu.
Nggak semudah itu, Lia.
Enggak.
tadi kan om bilang
Om bilang.
Saya akan tetap sekap papa kamu.
Sampai saya benar-benar yakin kalau Ranti nggak pergi-pergi lagi.
Om tolong ingat sama janji Om.
Om bakal bebasin Papa kalau Ibu udah pergi dari rumah, ya kan?
Sekarang ibu udah pergi dari rumah.
Dan saya udah suruh ibu pulang kok.
Sen.